Komisi Pemilihan Umum Pusat telah mengumumkan secara resmi jadwal debat calon presiden dan wakil presiden 2019.
Yang akan berlangsung mulai pertengahan Januari hingga awal April 2019.
Nah, seluruh acara debat ini nantinya akan digelar di Jakarta.
Untuk memudahkan mobilitas tim kampanye setiap pasangan calon.
Komisi Pemilihan Umum Pusat telah mengumumkan secara resmi jadwal debat calon presiden dan wakil presiden 2019.
KPU Pusat bersama tim kampanye kedua kubu juga telah mengantongi nama panelis serta moderator.
Kami juga sudah menentukan panelis atau pakar yang akan menyusun pertanyaan terhadap tema debat pertama.
Bapak Ibu sekalian, nama-nama ini masih akan kita konfirmasi kesediaannya terlebih dahulu.
Sebelum debat berlangsung, tepatnya pada 9 Januari 2019.
Tim kampanye akan diagendakan memaparkan visi misi program kepada publik.
KPU Pusat memutuskan jumlah pendukung pasangan calon yang diizinkan masuk ke arena debat hanya 100 orang per masing-masing kubu.
Dan berikut jadwal debat calon presiden dan calon wakil presiden 2019 yang telah resmi diumumkan KPU Pusat Republik Indonesia.